Lantas seperti apa proyeksi pergerakan IHSG sepanjang pekan ini?
Kami akan membahas lebih dalam di segmen The Analyst.
Dan telah bergabung bersama kami di Studio 2 CNN Indonesia saat ini.
Lucky Bayu Purnomo, analis Dana Reksa Sekuritas.
Apa kabar? Selamat pagi, baik.
Baik, pagi ini saya nggak tahu kalau pekan ini gimana ya.
Karena pekan ini kayaknya kemarin kita sudah volatile.
Seperti apa menurut Anda untuk sepanjang pekan ini?
Apakah aksi jual masih membayangi indeks acuan?
Untuk indeks harga saham gabungan saya kira angka 6.600 adalah angka tertinggi ya.
Artinya apa? Tren untuk pelaku pasar dalam rangka koreksi.
Atau berpikir untuk menghindari pasar atau membatasi transaksi itu masih cukup besar.
Dengan demikian 6.600 itu menjadi teritori tertinggi dengan ruang gerak.
Yang tertinggi ada di 6.610, kemudian yang terendah ada di angka 5.000.
lima sembilan ratus delapan puluh lima atau lima delapan ratus lima puluh
Jadi itu ruang gerak indeks apabila kita ingin melihat ya angka tertinggi dan terendah.
jadi terendah lima delapan ratus lima puluh
Tertinggi ada di 66.
Lantas dari 6, 6, 10 berapakah angka yang rasional yang dapat diuji, yaitu 5.
Dengan demikian peluang indeks masih cenderung mengalami koreksi.
Kalaupun itu menguat.
Dalam status menguat terbatas karena memang seperti yang kita ketahui.
Data-data makro, baik itu inflasi yang berada di angka 3,5.
Kemudian kita lihat repo rate yang ada di 4,5.
Hal tersebut belum dapat menjelaskan secara utuh bahwa pasar harus mengapresiasi.
Indeks harga saham gabungan dalam jangka waktu yang cukup singkat.
Kemudian kalau misalnya kita melihat beberapa sentimen dalam pekan ini.
Menurut Anda apa sentimen yang paling mempengaruhi bagaimana?
Pergerakan ataupun juga persepsi investor untuk melakukan transaksi sepanjang pekan ini.
Baik eksternal maupun internal.
Untuk eksternal yang kita lihat adalah pemilu yang akan dilaksanakan di Rusia.
Karena mengapa kita harus mempertimbangkan hal tersebut?
Bahwa mau tidak mau keberadaan hal tersebut dapat mempengaruhi kinerja dolar indeks.
Dolar indeks sekarang berada di kisaran berapa?
Ada di kisaran 90 hingga 95.
Nah, target tertingginya berapa?
Dolar indeks itu dapat menguat dengan sangat signifikan sehubungan dengan pemilu tersebut.
Karena apa? Kita melihat bahwa kedua negara ini saling memiliki.
Rusia dan Amerika memiliki pengaruh yang cukup signifikan dalam kepentingan ekspor impor.
Kepada negara-negara lain. Ya.
Dianggap dapat menjadi presiden berikutnya.
Itu akan memberikan kinerja pasar.
Itu tetap mengapresiasi dolar akan semakin volatile.
Kebetulan ya, kebetulan angka tertingginya ada di 90.
Ke depan dollar index itu akan memberikan pengaruh kepada kinerja US dollar terhadap mata uang utama lainnya.
Nah, dengan demikian rupiah pun akan memberikan sentimen terhadap kinerja dolar tersebut dengan target. Ya.
yang kita lihat saat ini berada di angka kisaran tiga belas tujuh ratus hingga tiga belas tujuh ratus delapan puluh

target kedepan ada di angka tiga belas delapan ratus sepuluh
Lantas indeks harga saham gabungan nanti cenderung mengalami koreksi terbatas.
Nah, jadi itulah dua pendekatan bahwa mengapa kita dapat melihat indeks harga saham gabungan yang cenderung menguat terbatas.
Lantas kinerja dolar akan diapresiasi lebih baik dibandingkan rupiah.
Hingga bulan ini karena kebetulan ada agenda politik yang dilaksanakan, kebetulan itu juga negara yang dianggap negara pesaing.
Baik, Anda sudah menyinggung Amerika Serikat.
Kita tahu pada pekan lalu bagaimana Trump kemudian meletupkan genderang perang untuk perdagangan di pasar global dengan memberikan bea tarif untuk importasi baja dan aluminium.
Dan pada pekan ini tampaknya investor masih akan mencermati bagaimana China akan merespon.
Kemudian negara seperti Kanada misalnya yang sangat dirugikan akan merespon.
Anda melihat ini juga akan dicoba dicerna oleh investor pada pekan ini?
Persoalan tersebut akan menjadi satu pertimbangan.
Karena kalau kita lihat konsumsi ya, dari aspek konsumsi China.
Baik China, kemudian Eropa.
Itu adalah dua negara yang tetap berpikir bahwa APBN mereka itu tetap diperoleh dari komoditi.
Nah, sehingga apa?
Apabila Trump ingin menaikkan tarif tersebut, berarti apa?
Mereka sebenarnya bahasanya Trump ingin membatasi impor yang ingin dimasukkan ke negara Amerika.
Sebenarnya ingin menurunkan kuota perdagangan negara-negara pesaing.
Nah, itu pun nanti akan menyebabkan bahwa pasar melihat bahwa kinerja US dollar tersebut akan dapat mengalami koreksi dalam jangka panjang.
Tetapi persoalannya sekarang kita perlu berpikir dua hal.
Seperti yang tadi Hera sampaikan.
Ini memangnya mau ke mana?
Kalau kita lihat saat ini sudah ada di 13.700 ke atas, kita perlu pertimbangkan jangka pendek bagaimana, jangka panjang bagaimana.
Untuk jangka pendek.
Karena teritori terdekat.
Di angka 13.950 itu sudah di depan mata.
Maka pasar cenderung menguji angka US dollar untuk sampai di angka tersebut. Ya.

Pun demikian pertimbangannya apa?
APBN tahun 2017 juga telah menyepakati batas toleransi kinerja USD terhadap IDR atau dolar Amerika terhadap rupiah itu ada di kisaran
700 hingga
14.200. 14.200. APBN dan sudah disepakati sebagai apa?
Dan itu sudah legitimate karena pemerintah sudah melihat itulah batas toleransi seburuk-buruknya kita berada dalam alam semesta tekanan rupiah.
Nah, jadi sebenarnya apakah ini perlu dimaknai sebagai sebuah kepanikan?
Saya kira ini perlu dimaknai sebagai cara kita untuk mengelola potensi resiko.
Bukan harus menghindari.
Karena kalau dihindari, toh pada kenyataannya kita telah menguji angka tersebut dan pemerintah juga sudah menyatakan bahwa.
Kita menerima batas toleransi apabila rupiah sampai ke 14.000.
dibuktikan dari apbn dua ribu tujuh belas
2017. Nah, itu jadi persoalan itu yang menyebabkan kita harus berpikir rasional bahwa setinggi-tingginya dolar itu ada di 14.200, tetapi untuk jangka panjang.
Jangka pendeknya mana?
Dan itu adalah angka rasional karena di atas itu juga masih ada yang tertinggi sebagai acuan jangka panjang.
Nah, itu ya itu merupakan skenario.
Bahwa dalam hal ini mana siapa untung siapa buntung itu juga harus menjadi pertimbangan.
Tentu negara negara yang memiliki konsumsi komoditi dan memiliki hubungan dagang Indonesia, dia akan memberikan sentimen yang cukup baik kepada Indonesia dan Indonesia akan menerima sentimen positif.
Kuota daripada ekspor akan jauh lebih baik karena Indonesia memperoleh salah satu pemasukan terbesar itu dari penjualan sumber daya alam, at least itu adalah komoditi.
Nah, itu yang di.
Yang buntung ya saya kira ada di industri keuangan karena tekanannya terlalu besar.
Dari elaborasi tadi Anda sebutkan, proyeksi Anda tadi Anda sudah menyebutkan untuk indeks harga saham gabungan, mungkin Anda bisa recap lagi.
Untuk IHSG sepanjang pekan ini ada di level berapa, kemudian untuk dolar ataupun juga nilai tukar rupiah terhadap greenback?
Untuk pekan ini indeks akan menguji kisaran 6.615 sebagai level tertinggi.
Karena pembukaan ini kita lihat positif ya.
Tetapi mengapa hanya sampai 6.000?
Karena kita lihat pekan lalu baik itu Nikkei, kemudian Straits Times, regional Asia, baik itu Dow Jones itu melemah.
Artinya apa? Setelah menguji 6.615 maka indeks masih cenderung mengalami koreksi ke angka berapa?
Itu untuk IHSG.
US dollar ada di angka kisaran 13.800 hingga di 13.910 sebagai angka tertinggi.
Dari kondisi saat ini di 13.750, maka angka terdekat berapa?
Kita akan tunggu bagaimana otoritas akan merespon proyeksi dari Lucky Bayu Purnomo, analis Danareksa.
Terima kasih telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Business pagi hari ini.